Menjalani sidang tuntutan pada Senin siang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Jaksa menuntut
Penuntut umum KPK menuntut Syafruddin Arsyad dengan kurungan 15 tahun penjara.
Denda 1 miliar rupiah dengan subsidiar 6 bulan kurungan.
Berdasarkan hasil persidangan yang dilakukan sejak Mei 2018 yang lalu,
Akhirnya terdakwa Syafruddin resmi menjalani sidang tuntutan atas kasus korupsi penerbitan SKL BLBI.
Dengan menghadirkan 56 saksi dari jaksa penuntut umum dan 6 saksi ahli dari tim kuasa hukum.
Syafruddin dituntut hukuman 15 tahun penjara. Dengan demikian.
Atas tuntutan oleh JPU, kuasa hukum Syafruddin Yusril Ihza Mahendra mengatakan
Banyak fakta yang tidak diungkap selama persidangan berlangsung.
Maka dari itu, tim kuasa hukum Syafruddin akan mengajukan keberatan pada sidang pledoi.
Yang akan digelar pada 13 September mendatang.
Dari fakta-fakta persidangan itu tidak terungkap kesalahan dari Pak Sahrudin ini.
Jaksa lebih banyak mengulang-ulang apa yang tertera dalam surat dakwaan.
Daripada mengungkap fakta-fakta yang terungkap selama persidangan ini.
Hal yang sangat prinsipil dan tidak dikemukakan oleh JPU dalam tuntutannya.
Ialah kapan sebenarnya tindak pidana itu terjadi.